Dan mama menyesali semua ini.
Aku gak bisa tunjukin.
Kalau aku tuh gak marah sama mama.
Kalau pernikahan kalian dibarengin sama pernikahannya Diego dan Mona. Iya, tapi ini udah kesepakatan saya dan Diego. Apa pun kesepakatan kamu dengan Diego, saya nggak setuju pernikahan kalian dibarengin sama-sama.
Jadi Mona mau menikah dengan Diego?
Mama senang banget.
Akhirnya kamu menikah sama Diego.
Mama harus mempersiapkan pernikahan kalian berdua.
Apalagi pernikahan kita ini kan akan barengan ya.
Dengan pernikahan Raja dan Clara.
Jadi ini bakal jadi pesta yang luar biasa.
Tapi kenapa Mona kelihatan sedih ya?
Aku gak yakin dia bahagia menikah dengan Diego.
apa ini berarti kamu brother
tidak solicitkan mamamu
kamu jahat laba
No.
tidak ada apa apa
Tante.
apa yang penting
Tante tahu sebenarnya kamu gak mencintai Diego, kan?
Kamu jangan pernah main-main dengan yang namanya pernikahan.
Jangan pernah kamu menikah tanpa cinta.
Tante ingetin kamu.
Orang yang menikah dengan cinta aja.
Pernikahannya bisa berantakan kok.
Kayak Tante dan Om Roy sekarang.
Apalagi orang yang menikah tanpa cinta.
Tante gak mau kamu menyesal, Mona.
Kamu cintanya sama Raja kan?
Ini udah jadi keputusannya Mona, Tante.
Dan apa pun yang terjadi.
Aku harus terima resikonya.
Kamu jangan pernah korbankan kebahagiaan kamu.
Demi orang lain.
Termasuk mama kamu.
Dulu tante pernah.
Memaksa Putri untuk menikah.
Dengan orang yang sebenarnya tidak dia cintai.
Tante sama sekali gak pernah pikirin perasaannya Putri.
Tante gak mau hal itu terjadi lagi sama kamu, Mona.
Tante menyesal karena tante sama sekali nggak peduli.
Sama perasaannya Putri waktu itu.
Kalau Putri masih ada.
Kalau Putri masih ada.
Tante mau minta maaf sama Putri.
Tante mau bilang kalau.
Aku tahu mama sayang banget sama aku.
Dan mama menyesali semua ini.
Maafin.
Aku ya, Ma.
Tunjukin kalau aku.
tante sudah menyesal sama putri
Sama mama.
tante sudah menyesal sama putri
Mama.
Ada apa, Cit?
Kenapa kamu ngajakin ketemuan saya mendadak seperti ini?
Saya perlu bantuan kamu.
Kamu gak usah khawatir.
Saya pasti bantu kamu.
Gini, saya perlu kamu bantu.
Saya untuk bantu Mona.
Bingung ya? Jadi gini.
Saya mau bantu Mona menggagalkan rencana pernikahannya dengan Diego.
Oke, karena saya tahu sebenarnya Mona itu gak cinta sama Diego.
Dia itu cintanya sama Raja.
Oke, itu poinnya.
Intinya gimana caranya saya membuat rencana pernikahan Mona dan Diego itu.

Kamu tenang ya.
Tante gak akan nyakitin kamu dan Mona kok.
Ini ada apa?
Kalian sebenarnya saling mencintai, kan?
Tante gak mau.
Kalian menikah dengan Aku bilang.